Selasa siang, polisi mulai mengolah tempat kejadian perkara.
Di Sanggar Kesenian Hidayat Jati di Cirebon, Jawa Barat.
Fokus olah TKP untuk mengetahui posisi korban saat kejadian.
Dan menyelidiki penyebab robohnya tembok.
Yang menyebabkan 7 orang meninggal dunia Senin kemarin.
Sejumlah petugas Inafis dari Polres Cirebon, Jawa Barat.
Selasa siang mulai melakukan olah TKP.
Di lokasi kejadian runtuhnya tembok.
Yang mengakibatkan 7 orang meninggal dunia.
Polisi lebih fokus melakukan olah kejadian perkara.
Di Sanggar Kesenian Hidayat Jati yang runtuh.
Akibat tertimpa tembok bekas sarang walet yang berada di belakangnya.
Olah TKP awal ini dilakukan untuk mengetahui
Dan memastikan posisi sejumlah korban.
Yang meninggal maupun luka-luka.
Berdasarkan keterangan dari sejumlah saksi warga.
yang saat itu ikut menolong korban.
Polisi masih belum bisa mengungkapkan penyebab pasti.
Ambruknya bangunan tersebut.
Dugaan sementara karena tembok setinggi lebih dari 10 meter itu.
Sudah berusia puluhan tahun.
Hingga saat ini polisi juga belum menetapkan tersangka.
Karena masih melakukan penyelidikan.
Rencananya tim Puslabfor juga akan turun ke lokasi.
Guna menyelidiki secara detail atas insiden ini.
Sedang melakukan kegiatan olah TKP. Ya, olah TKP.
Untuk mencari posisi ditemukannya korban.
Dari 7 orang korban yang meninggal.
Dan dua orang luka-luka, di antara satu luka berat dan satu.
sekarang sudah mencari kedua orang luka berat
sekarang sudah mencari kedua orang luka berat dan satu luka ringan
Yang meninggal posisinya di mana, jaraknya berapa meter.
Antara posisi korban satu dengan yang lainnya.
Untuk penyebab ada dugaan kenapa ini?
Untuk sementara, untuk penyebab masih dalam keadaan lidik.
Yang jelas akibat yang ditimbulkan adalah karena tembok sudah tua.
Rubuh dan menimpa bangunan rumah.
Polisi sudah memintai keterangan sejumlah saksi korban.
Selamat dan sejumlah warga yang saat kejadian ikut menolong.
Polisi juga sudah meminta keterangan pemilik tembok yang roboh tersebut.
Jerry Komara, Cirebon.